Doanya yang terbaik untuk anak-anak dan semoga dikasih kemenangan untuk mereka.
Semangat, kerja keras di lapangan, dan komunikasinya yang baik aja. Untuk.
Prediksi skor, Bu, ada atau gimana, Bu? Kalau soal skor, kita yang penting itu cari kemenangan.
Aja, entah itu skornya tipis ataupun dikasih banyak, ya alhamdulillah. Yang penting kita menang.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.